Terus dijual lagi. Terus.
Aku tahu. Gimana nih, mau dilanjutin?
Lagi enggak? Udah, terusin aja ceritanya. Kan kita penasaran. Dek, udah yuk.
Di dalam, Kak. Nanti kalau Cinderella nggak
Ketemu kakak marah-marah terus sama
Aku. Jangan teriak-teriak, jangan berisik. Itu ada tuh.
Jam tangan. Siapa itu?
Begini Pak RT, saya sama istri saya mau minta bantuan Bapak. Sebenarnya ada apa ya Pak?
di gudang kita kita punya stok apa lagi sih
Mencari anak-anak saya, Pak. Baik, Pak. Nanti
Cinderella, Cinderella. Pak Bongkok! Pak Bongkok! Saya, Nyonya. Pak Bongkok.
dan ini pak hendra dan istrinya
Sesuatu yang baru, sesuatu yang menantang, sesuatu yang bikin adrenalin.
Saya mengalir, yang bikin saya semangat. Bisa. Bisa, Nyonya. Bangun deh, cepat, cepat. Ini gimana deh? Pergi! Pergi!
Pergi.
Kita keluar aja yuk deh. Aku gak kuat di sini.

Hendra dan istrinya. Oh, selamat malam.

Keperluan bapak sama ibu ke rumah saya ada apa ya?
Maaf, Jeng, sebelumnya.
Tadi anak saya Kayla dan Momo masuk ke rumah ini.
Untuk mencari kucing anggoranya yang hilang.
Anak kecil sama kucing.
Masuk rumah
Betul, Bu.
Kayaknya nggak mungkin deh.
soalnya kebetulan saya aja juga baru pulang
Soalnya kebetulan saya aja juga baru pulang.
Dan bapak sama ibu.
Pak RT juga bisa lihat sendiri kan keadaan.
Rumah saya masih berantakan.
Saya jarang sekali ada di rumah.
Jadi anak kecil sama kucing.
jadi anak kecil sama kucing
Gak mungkin datang ke rumah saya.
Tapi tadi anak saya bilangnya main ke sini itu.
Bener, Ibu, kalaupun nanti ada.
Pak Hendra, bagaimana kalau
Kita nyari di tempat lain aja.
Bagaimana, Pak? Saya setuju itu.
Kalau begitu kami minta maaf ya, Jeng.

Kita juga mau permisi. Assalamualaikum.
Kenapa mereka bisa sampai datang ke tempat
Saya kan udah bilang berkali-kali.
Dari dunia luar.
Tapi kenapa Pak Bongkok
Melanggar peraturan dari saya.
Ini gimana, Dek?
Shh, udah kita ngumpet aja.
Ini kan tempat serem.
Tidak suka kalau.
Semua perintah saya itu.
Pak Bongkok tahu dong.